Dan dari ajang Piala Presiden 2018, Mitra Kukar percaya diri menatap babak 8 besar Piala Presiden 2018 di Stadion Manahan, Surakarta, Jawa Tengah.
Predikat tak pernah kalah pada fase grup menjadi modal awal mereka menghadapi Persija Jakarta.
Tim asuhan Rafael Berges Marin meraih poin sempurna 9 angka pada fase penyisihan Piala Presiden 2018.
Mereka juga menjalani 3 laga tanpa sekalipun kebobolan.
Modal bagus tersebut akan dimaksimalkan oleh Mitra Kukar saat menjamu lawannya Persija Jakarta.
Meski demikian, skuad Naga Mekes tak meremehkan Persija yang dinilai memiliki permainan atraktif.
Mitra Kukar akan mengandalkan striker tajam mereka, Fernando Rodriguez, yang saat ini telah mengemas 3 gol dan 1 assist.
Sementara itu dalam latihan singkat di Stadion Manahan, Surakarta, Mitra Kukar hanya melakukan latihan fisik ringan.
Pelatih Mitra Kukar, Rafael Marin juga berfokus pada kekuatan mental.
Juara anak asuhnya.